Belum tahu kita apa beliau Mas Kaesang itu sudah memutuskan.
Tapi saran saya adalah untuk masuk organisasi partai politik itu ojo kesusu, ojo krusa-krusu.
Coba dilihat, ya, dipelajari dulu bagaimana anggaran dasar, anggaran rumah tangga partai itu.
Dievaluasi juga, kemudian dipelajari juga apakah ideologi dari partai tersebut.
Dan apakah ideologi itu benar-benar bisa diterjemahkan di dalam program perjuangan partai.
Apakah dia ke depan bisa menjadi partai yang sehat atau justru dia hanya partai elektoral yang berbasis kepada pencitraan.